Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Badan Nasional Penanggulangan Terorisme atau BNPT mengungkap ada pihak yang terafiliasi.
Kelompok terorisme masuk menjadi anggota partai politik.
Meskipun parpol tersebut tidak masuk dalam jajaran peserta pemilu 2024.
Namun BNPT meminta hal ini harus jadi perhatian agar kelompok intoleran.
Tidak membuat partai baru di kemudian hari.
Bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Jurubicara Badan Nasional Penanggulangan Terorisme atau BNPT, Irfan Idris.
Selamat sore, Pak Irfan.
Pak Irfan, bagaimana kemudian BNPT mendeteksi adanya partai politik
Yang memiliki anggota terafiliasi kelompok terorisme.
Iya, radikal terorisme berafiliasi ke dalam partai politik itu sebagai sebuah taktik.
Dan strategi yang dikatakan takiyah.
Apa namanya, lain yang diungkap, lain yang dilakukan, yang lain di dalam hati.
Mereka berafiliasi ke dalam partai politik karena mereka tahu ini 2024 adalah.
Partai demokrasi dengan melalui pemilu mereka bisa menduduki sebuah kekuasaan.
Olehnya itu mereka berinfiltrasi dengan membentuk partai politik.
Seolah-olah mereka mendukung demokrasi yang sejatinya mereka mengharamkan demokrasi.
Inilah yang mereka lakukan karena inkonstitusional.
Mereka tidak bisa berhasil, tentu mereka berupaya melakukan secara konstitusional.
Dengan masuk ke partai politik.
Nah, inilah yang perlu kita waspadai karena partai politik yang lulus sebagai peserta pemilihan umum.
Tentunya yang memiliki dasar ideologi Pancasila.
Ideologi politik yang dimiliki oleh ideologi kelompok radikal teroris.
Tentu memiliki ideologi yang bertentangan dengan Pancasila.
Tentu mereka tidak bisa.
Dengan mudah berlenggang masuk seperti politik yang pada tahun ini.
Pada kesempatan ini lolos menjadi partai peserta partai politik.
Dalam pesta demokrasi 2024.
Oke, Pak Irfan, berapa banyak anggota parpol tersebut yang terafiliasi dengan kelompok terorisme?
Banyak atau memang hanya satu dua orang saja?
Kita tidak bisa serta-merta menyebut jumlah karena mereka terus bergeliat.
Secara kencang di bawah permukaan bahwasanya.
Perekrutan yang dilakukan, pendanaan yang dilakukan.
Dan pelatihan paramiliter yang dilakukan itu berharap sejumlahnya yang tak terbatas sebanyak-banyaknya.
Tetapi perlu kita ketahui, jika ada 100 umpamanya, 99 saja kita sudah bisa robah.
Satu yang tidak berubah itu bisa yang merusak yang lainnya.
Karena mereka memiliki semangat yang sangat melangit, tetapi pemahaman yang sangat.

mereka mengharamkan demokrasi pada satu sisi
Mengharamkan demokrasi pada satu sisi.
Tetapi pada sisi yang berbeda, mereka berjuang masuk secara konstitusional.
Dengan harapan mereka memiliki suara yang banyak dalam merubah konstitusi dan mengganti negara bangsa.
Menggantikan Pancasila sebagai ideologi kita dalam berbangsa.
Pak Irfan, ini jaringan terorismenya apa yang menyusup ke dalam parpol?
Jaringan terorisme itu sudah jelas, sangat jelas tujuan mereka mengganti negara bangsa.

Pak.
Kelompok yang bisa kita sebutkan hari ini adalah.
Jamaah Ansarud Daulah, Jamaah Ansarut Tauhid, Jamaah Ansarus Syariah, Jamaah Islamiyah, MMI, kemudian N.
Akan tetapi kita tahu, kita harus memahami dan harus cerdas menyikapi bahwa mereka bisa saja tidak menggunakan jaringan. Bahkan ada yang non.

Mereka kita tidak perlu saling tahu, yang penting tujuan kita nanti bagaimana menegakkan khilafah.
Dan menegakkan ideologi-ideologi yang bertentangan dengan ideologi Pancasila yang diyakini oleh masyarakat Indonesia.
Pak Irfan, ini partai politiknya apa yang disusupi oleh kelompok terorisme ini?
Partai politiknya bisa macam-macam namanya.
Karena mereka sudah melakukan strategi takiyah, bisa saja menggunakan nama NKRI.
Oke, sebentar Pak Irfan. Ini kepala BNPT mengatakan ada kelompok terorisme yang kemudian menyusup ke dalam parpol.
Yang kemudian parpol tersebut tidak menjadi peserta pemilu ataupun gagal lolos verifikasi.
Jadi sudah masuk ke dalam parpol tertentu. Parpolnya apa?
Itu tentu kita harus mendeteksi lebih dalam lagi.
Karena parpol yang lulus tahun ini tentu tidak ada unsur di dalamnya.
Dan dasar ideologi yang digunakan.
Inilah yang kita harapkan dari teman-teman dari parpol, dari KPU sangat hati-hati mendeteksi oknum yang menyusup ke dalam partai politik.
Bukan partai politiknya, bukan nama partainya.
Tetapi mereka menggunakan segala macam cara, bisa saja secara tiba-tiba mengaku bahwasanya mereka berideologi Pancasila.
Tapi tentunya ini merusak partai politik.
Yang sudah terdaftar, yang sudah berafiliasi dan sudah berafiliasi ke negara Republik Indonesia menggunakan Pancasila sebagai asas.
Tetapi di dalamnya itu bagaimana mereka masuk intinya.
Langkah BNPT apa untuk mencegah penyusupan anggota jaringan terorisme ini ke dalam partai politik?
Diketahui dalam Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2018 tentu tusi utama BNPT mengkoordinasikan penanggulangan terorisme.
Dalam menyiapkan strategi kebijakan dan program.
Strategi kita harus kita perkuat.
Kebijakan yang kita harus lakukan dan program yang harus kita perkuat.
Dalam melakukan sinergitas dan komunikasi dan saling mengkoordinasikan kepada seluruh komponen bangsa, kementerian dan lembaga dan partai politik.
Untuk selalu saling mengingatkan agar peserta pesta demokrasi 2024 yang sudah lolos ini jangan tersusupi masuk paham atau oknum.
untuk selalu saling mengingatkan agar peserta pesta demokrasi dua ribu dua puluh empat yang sudah lolos ini jangan tersusupi masuk
Menjadi anggota partai politik itu tentu saja sangat membahayakan. Meskipun BNPT kita harapkan bisa membuka ini jaringannya apa, kemudian berapa banyak.
Karena ini tentu saja harus menjadi kewaspadaan semua pihak, terutama petinggi dari partai politik.
Terima kasih sekali kepada juru bicara BNPT Irfan Idris. Menjadi perhatian kita semua, Mbak.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Pak Irfan.